Lautan asal Ketapang, Kalimantan Barat terlantar di area pelabuhan.
Tanjung Mas Semarang. Mereka mengaku tiba pada Kamis pukul 12.30. Hingga Kamis sore mereka belum bisa keluar ruang tunggu pelabuhan. Pasalnya,
Kendaraan penjemput terhalang masuk akibat genangan rob masih tinggi.
Sementara pihak pengelola pelabuhan juga tidak menyediakan.
Bantuan angkutan darurat. Para penumpang berusaha mencari solusi sendiri agar bisa.

Memasuki banjirop hari keempat,
Sebagian aktivitas di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang masih lumpuh.